Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memeriksa mantan Ketua DPR RI Setya Novanto terkait kasus dugaan suap proyek PLTU Riau I.
Novanto diperiksa untuk tersangka Johannes Koco.
Setia Novanto tiba di KPK sekitar pukul 9 pagi.
Ia mengaku terkejut mengetahui status Idrus Marham yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Novanto bahkan menyebut Idrus sebagai seorang pekerja keras.
Dalam kasus ini, KPK telah menetapkan tiga orang tersangka.
Mereka adalah Wakil Ketua Komisi 7 DPR Eni Saragih, pengusaha Johannes Koco, serta mantan Menteri Sosial Idrus Marham.
Memang punya peran dia, kemudian Badan Anggaran tanggal 7 ya. Artinya bakal ngebongkar keterlibatan mereka di ke penyidik nih, Pak, hari ini.